Di tangan saya ada banyak banget ragam kerang.
Yang merupakan kuliner yang mudah banget pengolahannya.
Dan bisa dicampurkan banyak bumbu.
Kayak gimana ya rasanya? Yuk kita icip sama-sama.
Yang pertama saya mau santap kerang kiloan di kawasan Cipete, Jakarta Selatan.
Jenisnya beragam banget.
Ada kerang darah, kerang hijau, kerang tahu, kerang batik, dan kerang bambu.
Kerang pilihan ini didatangkan dari berbagai lokasi.
Seperti Pelabuhan Ratu, Kalimantan, Sulawesi, hingga Papua.
Saus kita itu ada yang best sellernya itu karamel pedas.
Jadi rata-rata saus kita di sini itu menggunakan saus yang kental.
Sausnya juga banyak macam pilihan nih.
Mulai dari saus padang, saus tiram, saus mentega, dan lainnya.
Tapi yang paling unik ada saus karamel pedas.
Ini adalah kali pertama saya cobain seafood platter.
Tapi yang rasanya adalah karamel pedas.
Dari semua jenis kerang, karena di sini ada 1 kilo.
Favorit saya tuh adalah jenis kerang tahu.
Karena kita bisa sambil nyendokin nih bumbunya, jadi lebih berasa dan mantep banget.
Kalau tadi saya udah cobain daging lobsternya.
Juicy abis. Sekarang saya mau coba nih. Kepiting.
Selain menu seafood platter, ada juga sate gurita bakar yang rasanya memanjakan lidah.
Masih belum kenyang? Kalau tadi di Cipete, sekarang saya sudah nyampe nih di Tebet.
Dengar-dengar di sini ada kerang yang diolah dengan kekinian atau modern.
Katanya di sini ada yang beda dari kerang lainnya.
Apa tuh bedanya?
Jadi kalau di Kerang Montok Tebet itu kita punya menu spesial, yaitu mie instan pakai kerang.
Lalu ada kerang hijau pakai keju mozzarella sama kerang hijau saus mentai.
Itu dijamin nggak ada di tempat mana pun.
Kreasi menu kerang mie instan di kedai ini diolah dengan bumbu spesial. Ini kerang
Seperti bawang bombay, bawang putih, daun jeruk, cabai, dan saus tiram.
Nah, untuk kuahnya bisa dipilih nih.
Godok atau berkuah, nyemek yang kuahnya sedikit, atau goreng alias tanpa kuah.
Menu menggoda lainnya adalah kerang mentai dan mozzarella.
Nggak salah kalau namanya kerang montok.
Ini banyak banget kerangnya.
Tadi kita sudah coba yang mozzarella, sekarang kita coba nih yang rasanya Jepang-Jepangan.
Nah, penggemar kerang sekarang sudah punya banyak pilihan kan?
Mulai dari ragam saus kerang yang unik hingga perpaduan kerang dengan mie instan dan mentai juga mozzarella.
Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.